Kalian.
Jaga.
Sikap kalian.
Perlihatkan sikap baik-baik, saling menghormati dan menjaga, ya. Siap, Pak. Salma bakal saya jagain.
Jam, Pak, bila perlu. Kayak Hansip. Hansip cinta, Pak. Ah, sirik kan lu semua sama orang ganteng. Hah? Jangan.
Bikin lelah, jangan mulai-mulai. Nah, Salma, sekarang kamu boleh duduk cari tempat yang kosong ya. Iya, Pak. Oh, lu Joy.
Salma. Ini kosong. Mending duduk sama abang ya. Sama-sama.
Hari ini Ibu Rena sedang ada pendataan guru se-Jakarta. Jadi kalian kerjakan tugas kalian.
Dari halaman 15 sampai 20.
Yo. Kerjakan jangan sampai tindak ya. Rahma, gue demen banget hari ini. Dunia rasanya tenang banget. Kenapa sih? Hari ini Nathan.
Itu nggak masuk, kelas gue jadi sepi.
Begitu juga hidup gue. Paling juga kesiangan kayak biasanya.
Enggak. Gue doain semoga Nathan gak masuk full day. Kalau bisa 1 tahun. Amin.
Ya ampun, gue sampai lupa. Hafifah, ini Salma, Salma ini Hafifah. Ini anak baru dari Bandung.
Ada pasar malam.
Mama pengen lihat bintang.
Pengen makan gulali.
Mama pengen makan es krim warna-warni.
Kesukaan kamu waktu kecil, Nak.
Tapi pasar malam bukanya malam, Ma.
Sekarang kan kamu lagi di sini.
Kita pergi sekarang yuk.
Nanti kalau pasar malamnya buka.
Aku pasti ajak Mama.
Tapi bener, kamu ajak Mama ke pasar malam.
Daniel anak mama.
Yang lo lagi liatin itu kakak kelas yang paling ditakutin di sekolah.
Soalnya mereka tuh rusuh banget.
Dia itu gengnya Nathan.
Seberapa hancurnya Nathan.
Bergaulnya aja sama kakak kelas yang kayak gitu.
Peraturan nomor 1 di sekolah ini.
Jangan pernah lo ganggu kakak kelas yang namanya Dinda.
Berarti banyak juga ya peraturan nomor 1 di sekolah ini.
Tapi kalau misalnya
Lo gak ikut peraturan itu.
Di sekolah maupun di luar sekolah.
Iya kok tahu.
Tadi Rahma udah bilang sama gue.
Iya, soalnya tadi tuh Salma hampir dihajar sama Kak Dinda.
Lo berurusan sama Dinda CS.
Aduh, mendingan lo ngalah aja.
Dinda itu prinsesnya sekolah.
Dia tuh ketua Cheers.
Dan dia ratu gaul.
dia ratu gaul
Dan lo tau?
Dinda itu pernah pacaran sama Dimas.
Anak sekolah lain.
Dan mereka itu putus.
Tahu gara-gara apa?
Gara-gara Dinda itu jatuh cinta berat sama si Nathan.
Maka dari situ, Dimas benci banget sama si Nathan.
Ih, aduh, enggak.
Pokoknya jangan sampai gue berurusan sama yang namanya Nathan, Adinda.
Ataupun orang-orang yang dari tadi kalian sebutin.
Karena gue itu di sini cuma pengen sekolah yang bener.
Gue gak pengen macem-macem.
Pokoknya kalau misalnya lo pengen naksir sama cowok,
Jangan pernah naksir sama Nathan.
Kalau misalnya lo pengen naksir sama cowok,
Mendingan di luar sekolah aja.
Karena sini nggak benar semua.
Duh, kok Nathan gak angkat-angkat telepon gue?

Mau apa sih?
Mungkin ya, Beb.
Royal lo kurang maut.
Rayuan gue kurang maut.
Mona, gue itu kurang cantik apa lagi sih?
Seantero sekolah tuh gue kali princess di sini.
Sampai jumpa.